Seorang pria mendatangi kantor polisi dan mengaku keluarga wanita yang ditemukan tewas di semak-semak dengan kondisi hangus terbakar di Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Pria tersebut mengenali anting korban yang ditemukan di lokasi.
Selasa siang, seorang pria bernama Soparudin mendatangi kantor polisi.
Ia mengaku anggota keluarga wanita yang ditemukan tewas di semak-semak dengan kondisi hangus terbakar di Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Soparudin mengenali anting korban yang ditemukan di lokasi.
Polisi kemudian melakukan tes DNA di Rumah Sakit Bhayangkara Palembang.
Menurut Soparudin, korban yang bernama Ina baru bercerai dengan suaminya.
Korban memiliki satu orang anak perempuan yang masih berusia 2 tahun.
Korban menghilang dari rumahnya di Desa Pedataran Gelumbang, Muara Enim.
Mulai hari Sabtu, tanggal 19.
Nahan Trimurti.
Usia sekitar berapa, Pak?
Usia sekitar 20 tahunan.
Dia pamit ke mana terakhir itu, Pak?
Pamit terakhir dia mau jalan keluar ke Gelumbang.
Sebelumnya, warga Ogan Ilir, Sumatera Selatan menemukan sesosok mayat wanita yang hangus terbakar di semak-semak.
Di Desa Rambutan, Kecamatan Pemuluatan Utara, Kabupaten Ogan Ilir.
Saat ditemukan, tangan dan leher korban diikat kawat tembaga dengan posisi tengkurap di atas kasur yang juga turut terbakar.
Jadi juga penyelidikan kami adalah dibakar dengan sengaja.
Dengan sengaja, Pak.
Dikarenakan di situ terdapat kawat yang membelit lehernya.
kawat yang membelit lehernya
Kawat yang memberi lehernya.
Terus kawat itu juga membelit tangan dan juga bajunya gitu.
Polisi masih menyelidiki motif pembunuhan ini dan memburu pelakunya.
Hanif Hairandi, Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.